Cerdas dan berwawasan luas, memiliki tekad yang kuat dan selalu optimis.
Meski tantangan datang silih berganti, percayalah bahwa habis gelap, terbitlah terang.